Informasi pertama CNN Indonesia Update kami awali dari Vietnam.
Menteri Pertahanan Amerika Serikat Jim Mattis mengunjungi situs Agen Oranye.
Yang terletak di pangkalan udara Bien Hoa, Vietnam Selatan.
Agen oranye ini merupakan senjata kimia yang digunakan oleh militer Amerika Serikat.
Saat Perang Vietnam berlangsung.
Kedatangan Mattis di pangkalan udara Bien Hoa pada Rabu waktu setempat.
Disambut oleh Wakil Komandan Angkatan Udara Vietnam, Jenderal Bui Ang Chung.
Pangkalan udara ini sempat dijadikan tempat untuk menyimpan racun agen oranye.
Oleh tentara Amerika Serikat saat Perang Vietnam berlangsung pada tahun 1961 silam.
Penggunaan racun biologis ini bertanggung jawab atas kelahiran cacat mental dan fisik.
Serta kanker yang diderita jutaan warga Vietnam.
Mattis yang memulai kunjungan di Vietnam pada Selasa kemarin.
Juga bertemu dengan Menteri Pertahanan Vietnam, Ngo Quang Linh.
Selanjutnya kita ke Timur Tengah, Israel gencar meluncurkan serangan terhadap kelompok Hamas.
Di jalur Gaza pada Rabu waktu setempat.
Serangan itu merupakan respons atas tembakan roket dari jalur Gaza.
Ke pemukiman warga sipil di wilayah selatan Israel.
Menurut laporan media Israel, 3 orang terluka dibawa ke rumah sakit.
Setelah roket menghantam sebuah rumah milik warga.
Secara pasti siapa yang bertanggung jawab atas serangan ini.
Namun militer Israel menanggapi kelompok Hamas bertanggung jawab.
Atas semua serangan roket yang diluncurkan dari wilayah Gaza.
Serangan ini terjadi setelah berbulan-bulan aksi protes warga Palestina.
Dilakukan di sepanjang perbatasan jalur Gaza.
Sedikitnya 205 warga Palestina tewas sejak protes dimulai pada 30 Maret lalu.
Kita ke informasi selanjutnya.
Dan Meghan Markle menghadiri acara piknik.
Yang diadakan di Taman Victoria, Dubbo, Australia pada Rabu waktu setempat.
Saat ini Pangeran Harry dan Meghan sedang melakukan perjalanan internasional pertama mereka.
Setelah menikah pada bulan Mei lalu.
Selain Australia, mereka dijadwalkan akan berkunjung ke Selandia Baru serta Fiji dan Tonga.
Perjalanan ini bertepatan dengan acara Invictus Games.
Yang dilangsungkan di Sydney pada tanggal 20 hingga 27 Oktober nanti.
Invictus Games adalah acara olahraga yang dicetuskan oleh
Pangeran Harry yang ditujukan bagi para veteran perang yang terluka.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesian Newsroom akan kami lanjutkan kembali.
Saya Prasidya Puspa, terima kasih. Sampai jumpa.